Nah, sekarang kalau ke dalam negeri pemirsa, ada yang berbeda dalam acara sunatan massal di rumah dinas Bupati Bone Bolango, Gorontalo.
Aduh, kalau mendengar kata sunatan kayaknya itu hal menakutkan ya untuk anak-anak kecil.
Sejumlah peserta memang menangis histeris karena takut dihitan.
Sebagian bahkan kabur hingga menjadi tontonan warga.
Bocah peserta sunat masal ini kabur dari tenda operasi di halaman rumah dinas Bupati Bone Bolango, Rabu siang.
Meski sudah diyakinkan dengan berbagai cara, ia terus meminta pulang, mundur dari kepesertaan ajang sunatan masal.
Tak cuma di luar, suasana di dalam rumah dinas bupati pun tak kalah riuhnya.
sejumlah anak peserta juga menangis
Anak peserta sunat massal ketakutan.
Sebagian orang tua bahkan harus berjuang membujuk hingga menahan badan sang anak agar tak berontak saat menjalani khitan.
Meski diwarnai dengan adegan histeria hingga peserta yang kabur.
Acara sunat masal yang diikuti 147 anak sekabupaten Bone Bolango ini berlangsung relatif sukses.
Agenda digelar sebagai wujud perhatian kepada yatim dan keluarga kurang mampu.
Selain sunatan masal, juga akan digelar acara festival anak yatim.
Guna menggali bakat dan kemampuan anak-anak yatim di Kabupaten Bone Bolango. Farid Utina, Bone Bolango.